Dalam rangka memajukan generasi muda Jawa Barat, Dinas Pendidikan Jawa Barat memiliki program Jabar Future Leaders Scholarship atau JFLS.
Nah, JFLS ini merupakan beasiswa yang diberikan pada siswa untuk menempuh pendidikan di perguruan tinggi favorit dan menekankan pada aspek kepemimpinan serta kewirausahaan. Salah satu program yang digulirkan oleh Gubernur
Scholarship atau JFLS. JFLS merupakan program bantuan biaya pendidikan tinggi atau beasiswa dari Pemprov Jabar untuk masyarakat Jabar yang sedang menempuh pendidikan, mulai dari D3, D4, S1, S2, hingga S3, baik yang berprestasi akademik maupun non-akademik.
Pemberian beasiswa ini bertujuan untuk menyiapkan generasi muda Jawa Barat sebagai calon pemimpin di masa depan yang memiliki jiwa kepemimpinan dan kewirausahaan.
Selain itu juga sebagai investasi di bidang pendidikan guna melahirkan orang-orang berkompeten.
Program JFLS ini diharapkan mampu menopang Indonesia menjadi negara adidaya pada tahun 2000.
Jabar Future Leader, Jabar Innovation.
Gosip, orang pintar saya kasih ke dinas-dinas, ada patriot desa juga, ada beasiswa, semua semata-mata untuk melahirkan generasi baru yang lebih baik dari orang tuanya.
Yang survive COVID, survive digital, survive segala sisi buruk menjadi sebuah kebaikan.
Mudah-mudahan 5 tahun saya tercatat sebegitu rupa melahirkan pendidikan karakter yang membanggakan orang tua kita.

Pemberian beasiswa ini dilakukan.
Melalui Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat dan sudah bergulir selama 5 tahun sejak tahun 2009.
Selain diperuntukkan bagi masyarakat yang ber-KTP Jabar, perguruan tinggi yang menerima beasiswa JFLS adalah yang bekerja sama dengan Pemprov Jabar.
Di antaranya perguruan tinggi yang berada di Bandung seperti ITB, Unpad, Unpar, UPI, UIN Sunan Gunung Jati, dan Universitas Telkom.
Selain itu, ada juga di daerah Jabar lainnya seperti UI dan IPB.
PBB. Namun,
Ada juga kampus-kampus yang berada di luar Jabar, seperti Undip di Semarang, Jawa Tengah, UGM di Yogyakarta, dan ITS juga Unair di Surabaya, Jawa Timur.
Untuk mendapatkan JFLS, terdapat beberapa tahap seleksi, di antaranya seleksi administrasi, seleksi perguruan tinggi, dan terakhir seleksi Pemprov Jabar.
Beasiswa JFLS kita dalam proses sekarang.
Insya Allah ada pengumuman itu di tanggal 31 ya.
31 kita umumkan, banyak yang sudah mendaftar itu puluhan ribu ya.
Tapi dengan kuota yang tidak terlalu banyak, insya Allah kita akan sampaikan yang terbaik adalah yang mendapatkan itu.
Para penerima JFLS tidak hanya mendapatkan manfaat secara material seperti dana bantuan biaya kuliah dan uang saku.
Namun, JFLS juga memberikan manfaat lain, yaitu pengembangan karakter.
Sehingga para penerima JFLS dapat mengembangkan.
Kemampuan yang dimiliki di dalam dirinya.
Dikembangkannya melalui apa sih?
Nah, dikembangkannya itu melalui program-program pendampingan yang selalu diadakan oleh JFLS setiap tahunnya.
Dan itu tuh programnya berbeda-beda gitu.
Tapi outputnya juga di antara kedua tadi ya.
Kepemimpinan dan kewirausahaan.
Selain itu juga beasiswa JFLS ini tiap tahunnya mengadakan program magang khusus untuk penerima beasiswa JFLS. Jadi
Penerima beasiswa JFLS punya kesempatan buat mendapatkan pengalaman magang.
Dan menurut saya itu manfaat yang sangat berharga ya.
Penerima JFLS pada tahun 2019 tercatat sebanyak 1.690 siswa.
Tahun 2020 sebanyak 1.327 siswa.
Tahun 2021 sebanyak 1.253 siswa.
Dan terakhir pada tahun 2022 terdapat 614 siswa yang mendapatkan JFLS.